Enggak, ini nggak bisa dibiarin.
Itu pasti taksinya Raja.
Mending gue kerjain aja nih.
Lu lihat ya Raja, nggak akan selesai ini semua.
Aduh, Bu Andi, saya udah nggak tahu lagi harus gimana.
Sama Clara itu anak itu nggak habis-habisnya bikin masalah.
Ibu Anis kebayangkan gimana perasaan saya.
Udah anak saya cuma tinggal satu-satunya.
Stres pula sekarang.
Udah, gak usah dipikirin, biarin aja.
Kamu sudah mau cerai ya dari Roy?
Kalau gitu biarin aja dia menjadi tanggungannya Roy.
Biar Roy ngurusin Clara.
Saya nggak usah ikut-ikutan ngurusin Clara lagi.
Bukan begitu maksud saya.
Biar kamu bisa konsen pada diri kamu sendiri.
Kamu ingat kan kelakuan Roy sama kamu?
Apa yang sudah dia lakukan?
Citra, kamu harus bisa membalas sakit hati kamu.
Caranya, kamu harus bisa sukses tanpa bantuan Roy.
Tapi Bu, saya itu nggak ngerti apa-apa.
Saya nggak tahu bisnis, saya nggak pernah kerja.
Karena semua harta warisan orang tua saya.
Termasuk perusahaan itu yang kelola semuanya Mas Roy.
Saya nggak pernah ikut ikutan.
Kalau soal itu gampang, kamu tenang aja.
Nanti saya kenalkan dengan seseorang.
Yang bisa mengelola semua harta kamu, Citra.
Nanti saya akan pikirkan.
Tapi untuk sementara.
Boleh nggak saya tinggal dulu di rumah Ibu Anis?
Tentu saja boleh.
Rumah saya selalu terbuka buat kamu.
Silakan tanda tangani surat pengalihan warisan.
terima kasih ibu
Ini kunci rumah.
Sekarang giliran lo nikmatin semua hak lo.
Ya Allah, kenapa aku jadi kagum ya sama Raja?
Ternyata dia orang yang sebaik ini.
Rela berkorban demi segalanya.
Apalagi demi keluarga dan orang yang dia sayangi.
Yang sering Raja bilang ke aku itu benar.
Kalau dia akan membahagiakan aku.
Lo ambil aja, gue gak butuh.
Gue udah cukup bahagia dengan yang gue punya sekarang.
Oke, Khalid ke mall.
Gue gak akan pernah sudi nganggap lo tuh sebagai kakak gue.
Sampai kapan pun gue gak akan sudi.
Gimana dengan Clara?
Dewa, mulai sekarang Clara sudah bukan urusan tante lagi.
Tante udah gak tahan sama dia.
Tante udah capek ngadepinnya.
Tante, gimana pun juga Clara itu anak tante.
Dan tante itu mamahnya.
Clara pasti butuh dukungan dari tante.
Nah, buktinya selama ini apa?
Tante sudah mencoba sabar untuk ngadepin Clara.
Tapi dia gak pernah bisa berubah.
Tante udah gak tahu lagi harus ngomong apa sama.
Tuh udah, aduh, bener-bener udah stres.
Udah gak tahan sama Clara.
Tante harus pergi untuk menenangkan diri Tante.
Tante benar-benar pergi.
Kasian Clara, tapi aku gak bisa berbuat apa-apa.
Ini masalah keluarga Clara.
Jangan tinggalin aku, Mas.
Kamu udah buat mama kamu kecewa.
Kamu harus sadar.
Kamu udah membuat mama kamu malu punya anak kayak kamu.
Ma, Mama jangan tinggalin Clara, Ma.
Clara mohon, Mbak, jangan tinggalin.
Citra.
Kamu harus buat Roy bertanggung jawab.
Biar dia ada gunanya jadi bapak.
Mulai sekarang kamu akan tinggal sama papa kamu ya.
Biar papa yang menanggung semua beban atau akibat perbuatan kamu yang sudah membuat mama malu.
Mama udah cukup sabar sama kamu, Nak.
Bener kata Mona.
Ada yang aneh sama Tante Andis.
Kayaknya dia seneng liat Tante Citra dan Clara.
Aku harus awasin Tante Andis.
Ngatur aja seenaknya.
Enggak, ini nggak bisa dibiarin.
Itu pasti taksinya Raja.
Mending gue kerjain aja nih.
Lu lihat ya Raja, nggak akan selesai ini semua.
Ini obat yang mujarab buat aku.
Kayak aku tuh lagi ngisi baterai.
Kamu pikir aku charger handphone?
Bukan. Kamu itu hidup aku.
aku mau ke sana
Mona, aku mau.
Setelah semua masalah Diego selesai.
Aku mau kamu buka hati buat aku.
Dan kamu ngasih aku kesempatan kedua.
ya ampun nia
ya aku lagi
Ya udah pulang Gi.
Oke, tapi kamu beneran harus pikirin itu.
Ya Allah, aku kenapa ya?
Rasanya kaki aku tuh lemas banget.
Mendengar kata-kata raja.
Dan dadaku juga berdegup kencang.
Dan muka aku juga panas banget.
Apa aku udah mulai bisa memaafkan Raja?
Aku udah mulai suka.
Karena pada akhirnya.
Dia sebenarnya orang yang baik.
Dan keadaanlah yang membuat dia jadi seperti ini.
Apa aku boleh percaya sama kata-katamu itu?
Udah dong, ya.
Jangan nangis terus.
Kamu itu harus kuat.
Sekarang kamu tenangin diri kamu, ya.
Aku udah kehilangan mama aku, Wak.
Jangan dimasukin hati.
Dulu papa aku juga sering ngomong itu ke aku.
Bahkan lebih parah dari kamu.
Yang sekarang kamu lakuin itu.
Kamu harus buat mereka tuh bangga sama kamu.
Ya.
Semua ini gara-gara Mona.
Kalau bukan karena dia.
Semua ini gak akan terjadi.
Gue takut kok Clara apa-apain Mona.
Ngapain kamu di rumah saya?
Mana keluarga saya?
Dia mau ke mana?
Enggak. Aku harus ikutin Raja ini. Aku harus ikutin Raja.
Raja, please Raja angkat dong Raja teleponnya.
aku pokoknya enggak ngapain
Gak akan berhenti nelponin kamu terus sampai kamu ngangkat telepon ini.
Ada apa sih?
Raja, please Raja, kamu berhenti dulu dong.
Ini aku ada di belakang taksi kamu.
Kamu mau ngapain lagi sih?
Ada sesuatu hal yang harus aku omongin. Please, berhenti.
Omongin apa lagi? Kita nggak ada urusan.
Itu ada mobil di belakang kita ngikutin. Bapak ngebut ya.
Pak, gawat.
Aduh, pakai ngebut segala lagi.
Ya ampun, kok mobilnya Raja lawan arah sih?